Wakil Presiden ke-12 Jusuf Kalla kembali mengkritisi proyek LRT Jabodebek.
Yang biayanya membengkak dari Rp29,9 triliun menjadi Rp32,5 triliun.
JK pada tahun 2019 juga pernah mengkritik pembangunan ini.
Yang dinilai terlalu mahal sehingga berimbas pada tarif yang sulit dijangkau oleh masyarakat.
Yang punya apa itu di atas itu di kota ya, tapi luar kota jangan, tidak perlu.
Ini termasuk sampai Cibubur di atas, ongkosnya mahal sekali.
Ongkos mahal berarti dia punya tarif nanti mahal sekali.
Tidak akan bisa bersaing dengan katakanlah KRL.
KRL tarifnya dari Bogor cuma 3.500, ini bisa 20.000.
Bersaing. Jadi tidak akan mudah.